Banyak sekali khasiat. Madu menjadi perhatian dua anak muda asal Kota Malang, Jawa Timur.
Ya, mereka menciptakan sebuah alat penyaring yang dapat sekaligus mengukur tingkat kemurnian madu.
Lalu seperti apa sih cara kerjanya? Berikut liputannya.
Sebagai penyaring madu portable, alat bernama Bitek ini memiliki visi membantu peternak lebah ketika sedang berburu madu.
Seperti ini cara kerjanya.
Jadi tinggal pencet on, kemudian dia akan bergerak, kemudian kita atur waktunya. Setelah itu dijalankan. Oke, ini muter ya? Ya, muter.
Oke, ini setelah diputar tadi beberapa menit, 30 menit ya Mas ya.
Ini keluar madunya, kita bisa langsung cek kekentalannya.
Ya, tinggal dimasukin ini sampai level 2 sini. Silakan, Mas. Dimasukkan.
Oke. Kemudian ada aplikasinya, kita tinggal cek.
Indonesia disebut memiliki 9 jenis lebah terbaik dari 11 spesies di dunia.
Hal ini mendasari Satrio dan Ilham menciptakan Bitek.
Dilengkapi Bluetooth dan terhubung dengan aplikasi.
Bitek bisa mengetahui tingkat kadar air dalam madu hanya dalam waktu 2 detik.
Pengetahuan ini disebut akan membantu peternak ketika berhadapan dengan para tengkulak.
Peternak mengetahui angka yang pasti, maka peternak mempunyai daya tawar yang kuat.
Karena mereka bisa membuktikan bahwa madu yang mereka hasilkan itu berkualitas.
Mengingat produksi madu lokal yang mencapai 15.000 hingga 75.000 ton setiap tahunnya.
Bitek memiliki misi untuk menyalurkan data produksi madu ke industri.
Tapi Haryono dengan 20 tahun pengalaman di peternakan madu,
Memiliki perspektif sendiri mengenai hal ini.
Nggak perlu berat-berat juga pakai motor ya.
Dan dia bagusnya tuh ada jumlahnya berapa banyak.
Sehingga bisa mendapatkan data-data yang lebih lengkap ya tentang produksinya setiap saat.
Kalau kita manual aja pakai buku.
Masih dalam tahap validasi.
Alat Bitek ini terus dikembangkan sambil mencari model bisnis yang tepat.
Kita tunggu ke depannya.
Mampukah Bitek menyengat industri madu di tanah air?